Kita beralih ke informasi selanjutnya.
Kajian ilmiah memperlihatkan ada potensi gempa bumi berkekuatan besar.
Melanda pantai selatan Jawa Timur.
Meski belum jelas waktunya dan belum tentu terjadi.
Skenario terburuknya, gempa itu berkekuatan 8,7 skala Richter.
Yang dapat menimbulkan tsunami setinggi 20 meter.
Dan dapat mencapai daratan kurang dari 30 menit.
Kami sampaikan adalah pentingnya mitigasi.
Jadi yang kami sampaikan itu adalah skenario terburuk, bukan prediksi.
Artinya belum tentu terjadi.
BPBD-nya relatif sudah siap.
Tetapi yang harus ditingkatkan adalah kesiapan jalur evakuasinya.
Misalnya, masyarakat sudah tahu, sudah dilatih.
Kalau ada peringatan dini, segera menuju tempat evakuasi.
Tetapi jalan menuju tempat evakuasi ternyata belum sepenuhnya siap.